Bisa hilang ya? Mau ke mana lagi sih kamu? Saya mau lihat keluar rumah, Mas. Kenapa tiba-tiba bau bangkainya hilang ya, Mas? Bau apa ya?
kok baunya hilang ya
Kok baunya hilang ya?
kenapa bok bangkenya bisa hilang ya
Aku

Keluar rumah, Mas. Kenapa tiba-tiba bau bangkainya hilang ya?
Mas? Apa mungkin sumber bau itu datang dari...
Ya Allah, Anissa harus tidur di mana?
Mas, kenapa setelah mobil Mas Luki pergi,
Bau bangkainya ikut hilang ya, Mas?
Yakin sekali, Mas.
Teleponnya nggak diangkat, Mas.
Mungkin dia lagi tidak mau diganggu.
Atau bisa jadi dia lagi rapat dengan bosnya.
Coba telepon sekali lagi deh, Mas.
Mungkin saja Mas Luki sedang berada dalam masalah.
Ada apa ya?
call kata yang di gateself
Sampai jumpa.